Saya ada yang megang ya? Nah, itu yang tadi mau saya omongin, hari Bu Endang cicing wae. Bu Endang tadi teh kan tadi emaknya, sekarang anaknya datang tuh, anak Bu Endang tuh.
Dek, mau boneka ya,
Dek, nih bonekanya dek.
Udahlah, Bella, April.
Mending ngalah aja kalau kata ayah mah.
Kasihin boneka itu sama hantunya.
Supaya hantu itu juga tidak ngajungjurikan kita terus nggak gentayangin.
Lagi main tiba-tiba ada yang
Saya mah nggak mau.
Naon sih Pak RT ah?
Naon atuh ah.
Enak aja ayah.
Itu kan boneka kesukaan aku sama April.
Masa mau dikasih ke hantu?
Hantu mah kasih menyan.
Jangan kasih boneka.
Ya barudak.
Nanti aku beliin boneka yang lebih banyak dan lebih lucu lagi.
15 lusin dipangmeulikeun.
Hah? Boneka semua itu?
Kantong kresek sama brosurnya.
15 lusin loba tuh.
Udahlah April, tolonglah.
Gak mau, Om RT.
Pokoknya kita maunya boneka yang itu.
Soalnya itu lucu banget.
Titik, gak pakai koma.
Mama. Tuh.
titik nggak pakai koma
Nggak pakai koma.
Tuh, dengar.
Nggak pakai koma.
Titik, nggak pakai sandora sekali.
Eh, titisan Dora.
Titi nggak pakai di.
Bapak Ibu, Bapak Ibu, silakan.
Bu, silahkan mampir bu, mampir bu.
Pak, Pak, Pak.
Lihat-lihat aja, Pak.
Lihat aja nggak bayar kok, Pak.
Ya, Bapak Ibu, Bapak Ibu.
Silahkan, silahkan.
Wah, ini yang sekarang.
Ini bagus nih bonekanya, Bu.
Bu, mari Bu. Bu.
Bagus-bagus kok, Bu, bonekanya, Bu.
Ada yang mau ya?
Belum ada yang laku.
Ranti, Bu Endang.
Pak Umar kenapa kok saya lihat dari jauh?
Kayaknya Pak Umar sedih.
Udah seharian ini nggak ada yang laku.
Sejak ada teror hantu itu.
Orang pada takut mau beli boneka.
Takut bonekanya dihantui.
Pak Umar, kita sih berdoa supaya hantu yang menghantui boneka anak-anak itu hilang ya.
Jadi boneka-boneka Pak Umar bisa laku lagi dijual.
Tapi kok tumben?
Pak Umar sendirian, anaknya ke mana?
Iya, dia tuh sama sekali nggak mau bantuin saya.
Malah kelihatannya nggak peduli sama tokoh ini.
Jadi saya jadi bingung, Bu.
Kalau boneka-boneka nggak ada yang laku.
Dari mana saya mau dapatkan uang?
Gimana sih itu si Amir?
Bukannya dibantuin bapaknya.
Mau beli, saya mau beli bonekanya boleh? Bener.
Bu Ranti, Bu Ranti mau beli?
Bonekanya buat nemenin saya tidur.
abis itu saya mulukannya mau guling melulu
Udah sekali-sekali sama boneka gak apa-apa lah.
Bu Ranti, Bu Ranti mau beli emang?
Ya udah beli kasihan.
Pak Umar, Pak Umar, saya mau beli juga boleh nggak?
Oh, boleh. Boleh, Bu Endang, boleh.
Masuk, lihat dulu ya.
bagus bagus pilih pilih aja ya
Wah, ada boneka beruang yang segede Bu Endang. Aduh.
Juga banyak tuh.
Bu Ranti, ini boneka-bonekanya buat apaan ya, Bu Ranti?
Masa anak laki main boneka, Bu Ranti?
Atau Ibu Endang. Saya juga sebenarnya bingung ya.
Beli boneka buat apa?
Kan kemarin teh kan bonekanya Mochi sama Jara diambil sama hantu, bener tuh?
Oh iya, pasti dia seneng banget tuh.
Pasti seneng pisan. Zara, Mochi seneng banget dapet boneka deh.
Eh, Bu Endang.
Bu Ranti, Bu Ranti kenapa?
Kayaknya lagi ada yang ngeliatin kita deh, Bu Endang.
Mana gak ada orang, Bu Ranti.
Oh, kosong tuh, cuma ada pohon doang di situ.
Jadi kerasanya teh kayak lagi ada yang ngeliatin gitu.
Tuh kan Bu Endang jadi eungap kan?
Napas, Bu Endang kenapa?
Aduh, salah urat Bu Endang.
Bu Ranti, apa sih? Bu Ranti beneran.
Hei, Bu Endang, hei, hantu di mana sih?
Orang situ gak ada apa-apa juga.
Hantunya.
Nongol. Tahu.

Hantu itu marah.
Muncul gara-gara boneka kita yang lucu ini.

Aku sih juga gak yakin, Bel.
Masa cuman gara-gara boneka aja hantu jadi marah?
Masa sih hantu suka sama boneka?
Aku mau coba cari di internet ah, siapa tahu ada kejadiannya soal teror hantu boneka.
Ya, enggak. Ya, di internet sih nggak ada.
Siapa yang ngetok pintu malam-malam?
Jangan-jangan ayah lagi udah pulang.
Gak ada orang.
Terus tadi yang ketok-ketok pintu siapa?
Bel, itu apa, Bel? Ada hantu.
Ih, Bu Endang mah gimana sih?
Bu Ranti, habis saya takut Bu Ranti. Kalau Bu Ranti kan berani sama hantu.
Ih, bukan masalah berani apa enggaknya tuh ari Bu Endang.
Tetep aja kalau hantunya nongol begitu, Mas.
Saya takut atuh ari Bu Endang. Besok-besok jangan ninggalin saya tuh.
Iya deh, maaf. Besok nggak ditinggalin lagi ya.
Katanya sahabat, kalau sahabatnya kita harus susah, senang, takut, berani.
Janji ya nggak ninggalin lagi.
Iya. Gitu atuh.
Tadi untung aja deh saya larinya cepet. Coba kalau saya larinya lama.
Wah, yang ada etang hantu pasti ngagarotak cek ka dieu tah.
Lagian hantunya.
Bu Endang. Kenapa?
Aduh, Bu Endang.
Aduh, Bu Ranti, kok tangan saya ada yang megang ya?
Itu yang tadi mau saya omongin ari Bu Endang cicing wae.
Tadi emaknya, sekarang anaknya datang.
Nungguin Benang tuh. Aduh.
Dek, mau boneka ya, Dek?
Nih bonekanya diambil aja, ambil, ambil, ambil ya, ambil ya.
Bu Ranti! Bu Ranti!
Sekarang emaknya ikutan nongol nyariin anaknya, Bu Endang.
Udah Bu Ranti kasih aja bonekanya.
Nih Bu, kalau mau bonekanya anak saya mah laki-laki dah.
Pegang, Bu Endang.
Marah dia Bu Ranti.
Endang, jemuran saya belum diangkat. Maaf ya, Bu Endang.
Ah, Bu Ranti katanya sabar.
Ah, Bu Ranti.
Kabur!
Kunci Bel pintunya.

Udah.